Sebagai saksi mahkota dalam sidang obstruction of justice atau dugaan perintangan penyidikan pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat,
Terdakwa Ferdy Sambo menjelaskan skenario rekayasa cerita peristiwa tembak-menembak di Komplek Polri Duren 3 kepada majelis hakim.
Ferdy menjawab pertanyaan hakim mengenai kerusakan CCTV pada saat olah TKP.
Pada saat olah TKP kejadian penembakan di Komplek Polri Duren 3, Ferdy mengaku menjelaskan kepada penyidik Polres Jakarta Selatan bahwa kamera pengawas atau CCTV di dalam rumahnya telah lama rusak. Ya, silakan duduk. Ada KTP-nya?
Keterangan ini ia dengar pertama kali dari Kodir, penjaga rumah tangga Ferdy yang menyebutkan CCTV sudah lama mati.
Ferdi, saat olah TKP kedua yang dilakukan oleh tim Bareskrim pada 12 Juli.
Kembali memastikan Kodir mengenai kerusakan CCTV tersebut.
Ferdy menyerahkan bukti tangkapan layar percakapan WhatsApp dengan pembantunya itu kepada hakim.
Namun Ferdy tidak dapat menyertai bukti ponsel asli sebagai pembanding.
Sebab pada sidang sebelumnya, Kodir menurut hakim mengaku ponselnya sudah rusak.
Yang pertama saya tanyakan setelah peristiwa itu ke Kodir, CCTV di dalam ini hidup apa tidak?
Kemudian Kodut menjawab, sudah lama rusak, Pak.
Kalau CCTV itu ada, mungkin saya tidak akan lanjutkan, Pak.
Tidak lanjutkan apa itu maksudnya?
Cerita skenario itu karena pasti akan terbuka.
Peristiwanya bukan tembak menembak.
Kalau gitu pertanyaannya adalah,
Kalau ada yang rusak seperti itu.
Kenapa kok tidak dilaporkan kepada saudara?
Itu datang di tanggal 12. Tanggal 12. Jam berapa?
Saya sudah tidak monitor lagi.
Tidak monitor, saudara tahunya jam berapa?
Malam yang mulia.
Malam. Waktu itu saudara olah TKP-nya sendiri dilakukan jam berapa itu?
Saya tidak tahu lagi.
Tapi saudara tahunya malam?
Saya tahunya malam katanya informasi dilakukan olah TKP oleh tim Bareskrim.
Kemudian saya panggil Kodir, saya pastikan lagi, Dir, itu CCTV di rumah rusak atau gimana?
Benar rusak, Pak.
Saya sudah WA Om Yosua bahwa CCTV rusak.
Ini Pak ada.
Jadi dia, saya bilang kamu capture.
Nanti kalau ada yang nanya berarti memang sudah rusak.
Ini juga jadi bukti kami di persidangan bahwa.
Tapi kalau HP-nya sendiri.
Nggak apa-apa, silakan.
Saudara, mana ya saudara?
Kalau seperti ini apa bisa menjadi bukti bagi kami ini?
tanpa menunjukkan aslinya
Aslinya.
Di penyidik ada nggak diserahkan?
Karena si apa itu sendiri, Kodir mengatakan bahwa rusak HP-nya.
Itu pula yang kami tanyakan kepada penuntut umum, kenapa kok berusakan itu serempak kan gitu.